Ojak nitip, Pak. Soalnya nggak bisa dibawa ke mana.
Bapak kenapa, Pak?
Bapak teh capek pisan, Tis.
Sudah ngebantuin orang.
Euleuh euleuh, ban mobil teh meuni berat pisan.
Yang lewat ke sini.
Eh, kamu teh gimana?
Jadi ke dokter teh.
Alhamdulillah, Pak, kata dokternya.
Kalau pengen punya anak.
Resepnya cuma satu.
Si Titi nikah lagi.
Itu yang punya minimarket di Cibinong.
Berarti dia nggak sendirian lagi di rumah.
Gimana apanya?
Sendirian juga nggak di rumah?
Butuh temen gak?
Kan udah ada si Ojak sama Tati yang tinggal di sini.
Bikin adonannya jangan cepet-cepet.
Nanti adonannya pada tumpah.
Kalau bikin kue jangan cemberut.
Nanti katanya kuenya bantet.
Kalau udah tahu, kok cemberut?
Tadi nemu di depan rumah emak.
Mama nggak boleh taruh sono.
Tali.
Kalau bawa gerobak.
Yang bener lu.
Sebelah sini yo.
Itu teh anak ayam.
Tadi ojak nemu di depan rumahnya.
Euleuh, euleuh, kenapa dibawa ke sini, Entis?
Soalnya nggak bisa dibawa ke mana mana.
Kan harus ngojek.
Nitip dulu di sini atuh ya.
Biar entis cari yang punyanya.
Boleh sini, biar Mimi yang rawat.
Dagangan gue tinggal dikit.
Emang situ aja yang dagangannya tinggal sedikit.
Berarti kita tes dong.
Lu kagak lihat dagangan gua masih banyak.
Berarti kagak tos.
Dari mana lo? Dokter.
Belum punya anak juga, Tis? Kata dokternya, kalau pengen punya anak, resepnya cuma satu.
Apa? Banyakin usaha. Gue juga tahu kalau itu. Nih, di sini simpennya biar anget.
Kayaknya lapar nih. Bapak teh lapar? Olo, olo bukan. Ini anak ayam. Oh, dikasih makan apa tuh, Pak?
Ya, kasih beras aja lah. Iya.
Ditumbuk dulu atuh yo. Mana bisa ayam sekecil gini nelen beras segede gini.
Bur. Yang hijau. Prak toprak toprak. WAP.
Bur. Yang hijau. Plak toplak toplak. WLB.
Bang, bubur kacang hijau.
Satu dibungkus ya. Oke, tunggu ya.
Masih ada, tinggal satu porsi lagi. Pedas apa enggak? Pedas. Pedas. Ya. Ya, saya duduk dulu ya.
Lo dari tadi SMS-an mulu. SMS-an sama siapa sih?
Ada deh. Pasti SMS-an sama Neng Ani ya.
Sok tahu lu. Kalau kagak sama Ani, paling.
Sama Citra. Ah, ini lebih sok tahu.
Ada cewek lain? Nggak ada.
Jadi kamu teh nge-SMS dua-duanya, Pur? Masya Allah, Pur, Pur.
Kata bapak saya, jadi orang itu nggak boleh.
Maruk. Kalau maruk nggak bakal dapat apa-apa. Udah gua bilangin.
Kasih, Bang, ya.
Det, anak yang barusan seumuran anak lu ya?
Enggak, gue penasaran aja.
Maksud gua gede kayak bapaknya.
Bu, mie ayam 3, es campur 3 ya.
Lain kali kalau main kemari sekalian pesan kue ya.
Kalau begitu abang pesan kuenya 10 ya.
Tuh udah ada yang mesen.
Pak, kalau nggak ada yang ngaku anak ayam ini gimana?
Ya sudah, terpaksa kita rawat.
Siapa tahu anak ayam ini nanti gedenya bisa bertelur.
Dari tadi manggilnya anak ayam terus.
Ulu ulu kan ini teh bukan ayam kita atuh yo.
Cuma buat sementara aja, Pak.
Masa dari tadi dipanggil terus anak ayam, anak ayam.
Sok atuh kasih nama, mau dikasih nama siapa?
Uluh uluh meni susah.
Kagak tahu gua.
Punya temen cewek kagak, Det?
Gua kagak tahu.
Situ itu bapaknya bukan sih?
Dari tadi jawabnya nggak tahu terus.
Anak-anak dulu sebentar di dalam.
Abang mengganggu ya? Kagak.
Cuma mau meriksa doang.
Abang cuma mampir sebentar.
Abang tidak akan mengganggu.
Yanti aja yang nganterin ya.
Iya, Pok, kan biasanya juga saya yang anter.
Udah selesai belum?
Ini udah mau saya anter.
Lo emang bisa diandelin.
Pulang kagak assalamualaikum.
Bukan gua yang salam.
Lu, gue yang jawab.
Istirahat, Kong, capek.
Udah sini, bentaran doang, pijitin.
Pijitin begitu mana berasa.
Kenapa gue yang mijitin lu?
Gue cariin ke mana-mana.
Nggak taunya di sini.
Nah, kalau dipeluk kayak gini, lama-lama dia tidur.
Iya atuh Mi, kan jadi hangat. Seperti dekat sama ibunya.
Sini biar Mimi yang peluk Angelina.
Kata Bang Ojak, anak ayamnya ada di sini.
Yang punya anak ayamnya udah ketemu nih.
Ya, padahal Angelinanya baru mau.